Beralih ke informasi lainnya, Wali Kota Medan yang juga menantu Presiden Joko Widodo, Bobby Nasution.
Memastikan dirinya untuk maju di pemilihan Gubernur Sumatera Utara.
Hal ini diungkapkan Bobby merespons informasi terkait kontestasi Pilgub Sumatera Utara pada November 2024 mendatang.
Terkait maju di Pilgub Sumatera Utara, Bobby mengaku telah mendapat dukungan dari ketua umum tiga partai politik.
Yakni Gerindra, Golkar, dan PAN.
Tugasnya diselesaikan enggak gitu. Jangan belum selesai tugasnya dia mikirin yang lain-lain.